Ho ho ho! Kalau di negeri salju Sinterklas berkeliling membagi hadiah menggunakan kereta luncur rusa.
Di Boyolali, Jawa Tengah, Sinterklas menyebar hadiah dengan menaiki gerobak yang ditarik dua ekor sapi jumbo.
Makin meriah karena gerobak pun dihias dengan nuansa Natal.
Ratusan kado ini dibawa ke pasar tradisional Boyolali untuk dibagikan pada pedagang hingga pengunjung pasar.
Kehadiran Sinterklas sempat membuat kaget para pedagang, namun mereka mengaku senang saat mendapat kado.
Kehadiran Sinterklas dengan menaiki gerobak sapi ini bertujuan untuk merefleksikan kearifan lokal yang ada di Boyolali.
Membawa kearifan lokal untuk ya apa ya, mengemuka gitu ya.
Biasanya kalau di asalnya sana memakai kereta salju didorong dengan rusa kutub.
Tapi di Boyolali, di Jawa Tengah, kami memakai pedati.
Selain di dalam pasar, ratusan kado ini juga dibagikan kepada panti asuhan yang ada di Boyolali. Taufik Irfani, Boyolali.